Bertopi legend sambil menenteng kamera, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menjadi perhatian pada Rabu pagi.
Pasalnya, ia menjadi fotografer dadakan saat Presiden Joko Widodo menerima pemimpin negara G20.
Sebelum melakukan kegiatan penanaman mangrove di hutan Tahura, Nusa Dua, Bali.
Basuki terlihat nyempil di antara fotografer lain yang memotret semua tamu atau kepala negara yang hadir.
Kepada CNN Indonesia, juru bicara Kementerian PUPR mengatakan
Fotografi merupakan hobi Menteri Basuki di sela-sela tugas yang memang sudah selesai.